Wali Kota Surabaya, Tri Risma hari ini menambah deretan pejabat publik.
Yang menggunakan jerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Atau Undang-Undang ITE.
Dari data jaringan advokasi kebebasan berekspresi di internet.
Dari 245 kasus Undang-Undang ITE,
Antara 2008 sampai 2018.
Persen pelapornya adalah pejabat publik.
Jumlah ini paling banyak dibandingkan kelompok pelapor lainnya.
Seperti korporasi dan masyarakat awam.
Amira Paripurna, peneliti studi hukum hak asasi manusia. Saya lihat mungkin ini juga bagian dari soft practice.
Universitas Airlangga Surabaya.
Menyayangkan Risma menggunakan Undang-Undang ITE.
Untuk memenjarakan orang yang diduga menghinanya.
Menurutnya, ada empat pola mengapa pejabat publik.
Menggunakan pasal-pasal karet dalam Undang-Undang ITE.
Salah satu pola inilah yang menunjukkan.
Mengapa Risma memanfaatkan pasal-pasal karet.
Sebenarnya saya lebih menyoroti kepada tren penggunaan UU ITE.
Terkait dengan pasal 27 dan 28 dan 45 dan 46 ini.
Saya lihat bahwa sebenarnya ada pola dari penggunaan UU ITE ini.
Ada sebenarnya UU ITE ini digunakan untuk sarana balas dendam.
Kemudian untuk sarana membungkam kritik.
Dan ketiga, saran.
Untuk memberikan shock terapi.
Dan keempat adalah untuk semacam barter kasus.
Begitu. Nah, saya melihat sepertinya ini dijadikan sebagai shock terapi ya.
Menurutnya, sebagai pejabat publik,
Risma seharusnya memiliki keluasan suasana hati.
Amira mengungkapkan ada pendekatan lain di luar jalur hukum.
Untuk kasus semacam ini, misalnya mediasi.
Hal ini menurut Amira jauh memiliki nilai edukasi.
Dibandingkan menunjukkan kekuatan kekuasaan.
Apalagi pelaporan ini memiliki dampak yang sangat berat.
Bagi pelapor dan keluarganya, terutama anak-anak.
Risma melaporkan Zikria Zatil, ibu rumah tangga asal Bogor.
Karena dianggap menghinanya melalui media sosial.
Zikria mengaku menghina Risma dengan sebutan kodok.
Sebagai bentuk pembelaan terhadap Gubernur DKI Jakarta.
Menurut psikolog sosial Universitas Katolik Widya Mandala Surabaya,

dan juga seorang pembelaan yang berpengalaman
Individu dengan tanda-tanda.
Celebrity worship syndrome atau sindrom pemujaan idola.
Nah, biasanya dalam hal ini ketika ada polarisasi dua kelompok ini.
Kemudian muncul yang namanya ada in group, ada out group.
Si ibu ini tentunya in groupnya adalah kelompoknya Anies.
Nah, biasanya apa pun yang dilakukan oleh outgroup
Yang dianggap bukan in group, dianggap musuhnya.
Maka mungkin dia tidak akan suka.
Dia akan membenci, muncul prasangka, muncul stereotipi.

Melihat yang dialami Zikria tidak lepas dari terbelahnya pandangan politik di masyarakat.
Zikria terjebak dalam polarisasi kelompok ini.
Sampai memiliki kecenderungan sindrom pemujaan idola tersebut.
Sindrom ini membuat orang menjadi tidak bisa berpikir jernih dan objektif.
Situasi semakin parah jika individu tersebut.
Tidak memiliki literasi yang baik dalam bermedia sosial.